Nah, kalau tadi Imam sang pramugara yang jadi viral, beberapa waktu lalu juga ada chef Indonesia nih yang jadi viral gara-gara mengunggah video memasak nasi goreng dengan bahan yang tak biasa.
Ada yang bisa tebak? Makanan kucing. Aduh, gimana rasanya kira-kira ya? Ini dia.
Di akun Twitternya pada 28 November lalu ini pun mendapat komentar dari warganet. Sebagian besar mempertanyakan apakah makanan kucing bisa disantap manusia. Dikutip dari fooddetik.com, Bahtiar sempat menyantap kreasi nasi gorengnya ini.
Dan untuk menjawab kekhawatiran warganet, Bahtiar menunjukkan artikel yang menjelaskan jika makanan kucing tidak berbahaya untuk dikonsumsi manusia.
Tidak hanya berkreasi masak nasi goreng, Chef Batiar juga mengunggah tutorial membuat sup krim dengan bahan utama mie instan.

Chef Bahtiar memang beberapa kali mengunggah tutorial memasak unik dengan tagar masak darurat di akun Twitternya @tiarbah.
Bagi Chef Bahtiar, memasak dengan bahan dan alat seadanya seperti yang ia bagikan di akun Twitternya itu menjadi kebahagiaan tersendiri untuknya.
Jadi, tidak ada alasan ya untuk tidak menjadi kreatif.